Itu pasti hasil dari yang tidak baik kan?
Ini untuk rekaman dan bikin video klip kamu, sayang.
Aku nggak mau, Mas. Aku nggak mau terlibat.
Kamu pasti udah merampoknya kan, Mas?
Tapi aku melakukan ini untuk kamu.
Mas, cita-cita dan karir aku tidak mau dinodai oleh darah.
Kamu akan menjadi penyanyi terkenal.
Nanti kalau Intan datang biar Intan yang rapin aja ya, Bo ya.
Pokoknya gue minta ganti rugi.
Aduh, ngerapin rambut kayak gitu mah nggak nyampe 10 jeti.
Aduh, nanti kalau Intan datang, biar dia yang rapihin, Bo.
Aduh ya, Boy ya.
Tarik napas melalui hidung.
Simpan di perut.
Keluarkan melalui mulut.
Aduh, Pak. Latihannya kok gini-gini mulu sih?
Ya nggak boleh bosen.
Kalau mau maju memang harus begitu.
Aduh, kenapa kamu nangis?
Kenapa kamu jadi begini, Nak?
Apa yang habis dikeroyok?
Nih. Anak-anak itu nggak berani satu lawan satu sih.
Kan besok Dewi udah mulai rekaman.
Nanti hari Sabtu Dewi mulai bikin video klipnya.
Tenang aja.
Kok tenang-tenang aja sih, Mas? Kayaknya sekarang Mas Galih udah gak sayang lagi deh sama Dewi.
Kamu itu segala-galanya buat aku.
Kamu selalu ada dalam hati Mas Galih.
kamu selalu ada dalam hati mas gali
Apa yang harus hamba lakukan?
Berilah petunjuk pada hambamu yang naif ini, ya Allah.
Mak, Abang kangen, Mak.
Abeng, Abeng jangan nakal ya, nak.
Kasihan Pak Anto yang melihara kamu.
Selalu kamu bikin susah.
Mak, Abang kangen, Mak.
Iya, Mak tahu.
Kalau Abeng pengen bersama sama emak nanti.
Abe harus janji.
Ableng harus jadi anak baik.
Gak boleh bikin Pak Anto susah lagi.
Dong. Abang janji nggak nakal lagi. Abang udah banyak nyusahin Bunda. Mau kan?
Pak Anto itu siapa sih?
Terima kasih banyak, Pak Ustadz.
Beri saya kesempatan untuk menerimanya nanti di akhirat.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Lama sih nggak kemari.
Lama ya gue gak ke sini ya?
Iya, udah pindah langganan ya.
Ah, enggak kok.
Gue masih tetap setia kok di sini.
Ya emang sih akhir-akhir ini gue lagi agak sibuk.
Soalnya mau rekaman, Mbok.
Masuk TV dong, Mbok.
Ya iyalah masuk TV.
Masuk-masuk ke kompor sih, Nek.
Ih, ngaco deh.
Makanya gue datang kemari tuh pengen mempercantik diri.
Si Ance ke mana sih?
Kok nggak kelihatan tuh anak?
Baru aja dia pergi sama lekongnya.
Si Ence udah punya lekong.
Udah dong, Mbok.
Bukan berondong lagi, Mbok.
Cepat. Masa setiap hari saya
Kasih sih? Ke mana 3 juta?
Sekarang 7 juta. Buat apa, Pak?
Itu memang perlu pengorbanan, tahu nggak?
Saya nggak ada duit, Mas. Nggak ada.
Si bagus nggak mati lo.
Udah mati deh gua.
Mati deh gue. Aduh, tarik gue dong, tarik dong.
Ini kantor polisi ya?
Mas, jangan! Itu pasti hasil dari yang tidak baik, kan?
Ini untuk rekaman dan bikin video klip kamu, sayang.
Aku nggak mau, Mas. Aku nggak mau terlibat.
Kamu pasti udah merampoknya kan, Mas?
Tapi aku melakukan ini untuk kamu.
Mas, cita-cita dan karir aku tidak
kamu akan mencari jalan mas
Ini lebih dari cukup.
Enggak. Sekali.
Bilang enggak, aku nggak mau. Kamu kan
Uang itu dari Acil kan?
Dari mana kamu tahu?
Pasti gara-gara banci itu.
Saya harus bunuh dia.
Gue juga kan pakai pakaian kayak lo juga gini.
Ya ampun, Nek, apa

Rambut, aduh, ini berubah banget deh sekarang ya. Ini sekarang pakaian kayak gini nih.
Kayak ginian lagi.
Waalaikumsalam.
Nah, coba kita tanya sama Pak Ustadz.
Boleh nggak sebetulnya kita pakai pakaian seperti ini?
Maaf, yang saya sampaikan ini terlalu pahit untuk didengar.
Tidak apa-apa, Pak Ustadz.
Biar saya langsung mendengarnya di telinga saya.
Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda.
Allah akan melaknat perempuan yang berpakaian laki-laki.
Dan laki-laki yang berpakaian perempuan.
Tapi sekarang udah nggak ada lagi yang namanya Ajeng.
Dan rasanya sulit bagi saya untuk memberikan maaf.
Dan juga bukan.
Aja.
aku sudah berpakaian laki laki